Memang dulu masih liar. Nah, hari ini kita ada ketentuan-ketentuan yang harus kita taati bersama.
Ya kan karena kita orang seni. Kita orang seni terus buat motif yang wayang gitu.
Kalau yang lain kan udah buat model Brazil luar negeri, kita pilih model Jawa.
Nggak sulit banget, nggak sulit. Rendah lah ini kalau yang kayak gini rendah, nggak sulit.
Tapi yang sulit itu kadang belum jarak mau Lebaran belum selesai terus ngelembur-ngelembur gitu.
Kalau pembuatan yang biasa itu gampang lah, nggak rumit sekali.
Kan biaya berapa, Pak? Ini sekitar
Juta 500 ya. Sering nggak Pak buat
Alhamdulillah pada hari ini kita menggelar acara Festival Mudik yang di dalamnya itu ada Festival Balon Tradisional Wonosobo.
Hari ini kita mulai, kita buka di Desa Kembaran, yang mana Kembaran ini akan mengawali dari seluruh rangkaian festival mudik di beberapa desa.
Nah, 14 titik lokasi itu dari mulai hari ini tanggal 11 nanti akan berakhir di tanggal 21 di alun-alun Wonosobo.
Festival Mudik ini kenapa dipilih balon udara, Pak?
Balon udara itu kan tradisi masyarakat Wonosobo, terutama saat merayakan Hari Raya Idul Fitri.
Nah, mereka dulu bergembira merayakan hari Lebaran itu dengan menerbangkan balon. Nah.
Hari ini kita ada ketentuan-ketentuan yang harus kita taati bersama demi menjaga keselamatan kawan-kawan kita, terutama yang menggunakan pesawat terbang.
Nah, ada beberapa kriteria kan, salah satunya harus ditambatkan dengan minimal.
Tiga tali. Saya Nitya Anis.
Program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen.